Popularitas cryptocurrency alias mata uang digital semakin meningkat, bahkan sekarang jadi primadona baru untuk berinvestasi.
Simak liputan berikut yang menutup seluruh tayangan CNN Indonesia Business.
Simak terus informasi terkini ekonomi dan bisnis dalam negeri dan dunia.
Senin sampai Jumat pukul 8.30 pagi dan 3.30 sore.
Saya Rian Hasri, pastikan keputusan Anda bersama CNN Indonesia Business.
Bitcoin hadir sekitar 9 tahun silam dan dianggap sebagai perintis mata uang digital.
Harganya pun fantastis.
Per 20 Oktober kemarin bahkan mencapai angka 5.900 US dollar atau sekitar 80 juta rupiah per koin.
Angka tertinggi yang pernah ditembus Bitcoin.
Di Indonesia sudah ada ratusan jenis cryptocurrency.
Namun ada tiga pemain besar yaitu Bitcoin, Ether, dan Litecoin.
Jadi Bitcoin memangnya dia adalah a granddaddy.
Ether adalah satu coin yang sangat popular sekarang.
Sebab yang itu bisa digunakan sebagai smart contract.
Dan Litecoin adalah mungkin coin yang kedua paling popular sekarang.
Sebagai mata uang, cryptocurrency juga bisa digunakan dalam bertransaksi.
Namun tidak untuk di Indonesia.
Bank Indonesia sebagai regulator masih melarang penggunaan cryptocurrency untuk keperluan transaksi.
Tak bisa digunakan untuk bertransaksi bukan berarti cryptocurrency tak.
ha denis sumari
Saat ini mata uang digital menjadi lahan investasi.
Seperti saham, harga mata uang digital fluktuatif.
Tapi ia berputar lebih cepat, bahkan dalam hitungan menit bisa berubah.
Fluktuasi nilai mata uang digital juga bergantung pada permintaan dan penawaran.
Oleh karenanya, cryptocurrency jadi investasi dengan risiko tinggi.

tapi kalau memang ada dari beberapa orang sangat percaya bahwa nanti bitcoin itu sendiri ini akan mencanjalkan rp seribu dua ratus ribu turun anggota alphion hmi dinilai kata tedusi arbeon berikutnya
Orang sangat percaya bahwa nanti Bitcoin tersendiri ini bisa mencapai nilai value yang sangat tinggi.
Jadi oleh karena itu banyak sekali orang udah mulai berinvestasi melalui Bitcoin.
Meskipun setahun belakangan perdagangan mata uang virtual menunjukkan perkembangan cerah bagi investornya.
Sampai saat ini belum ada jaminan pasti pada permainan di pasar bebas.
Ivan Nahdi, Jakarta.